Duta Besar Republik Indonesia di Nairobi, Kenya mengucapkan selamat ulang tahun Kota Jakarta yang ke-400.
Semoga Jakarta semakin cantik, ramah lingkungan, aman, dan nyaman sebagai tempat tinggal.